Dan untuk membahas apa saja sih yang terjadi di leg kedua 16 besar Liga Champions tengah pekan kemarin.
Kita sudah kedatangan dua narasumber jagoan kita yang tentunya sudah tidak asing lagi.
Ada Coach Justin dan juga Bung Kusnaini, apa kabar?
Kita tos dulu biar santai.
Oke, Bungkus dan Coach Justin langsung aja.
Pertama yang akan kita bahas ini comebacknya Barcelona yang bisa dikatakan sebagai salah satu comeback terbaik dalam sejarah sepak bola.
Ya kalau saya bilang dari awal saya sudah mengatakan Barca akan membuat sejarah.
Walaupun saya banyak dicicir ya, dinyinyir orang bilang mimpi lah, hahaha.
Enggak, ini bukan sekedar apa namanya, karena saya fans Barca.
Tapi ada beberapa faktor.
Contoh untuk saya dengan ditinggalnya Luis dan Zlatan, menurut saya PSG sudah menurun.
Bahkan dengan dua pemain aja mereka kalah.
Kedua, di liganya sendiri mereka berada di runner up yang tahun lalu seharusnya 10 poin.
Ibaratnya berada di ranking satu.
Ketiga, saya melihat mental juara ini tidak ada.
Karena mereka bisa dibilang tidak pernah ya lolos ke perempat final atau ke semifinal.
Jadi mental yang dimiliki ini bisa dibilang masih belum teruji lah.
Nah, dengan faktor ini saya mengatakan malam ini Barca membuat sejarah dan terbukti.
Walaupun ada faktor lucknya ya.
Ya, memang yang sering dilupakan orang bahwa sejak Barcelona kalah
Enrico sudah mempersiapkan diri untuk pertandingan berikutnya.
Jadi bukan persiapan yang satu dua.
Hari, 3 minggu.
Dua yang dilakukan dia.
Yang pertama, persiapan dari sisi mental.
Saya mundur musim ini.
Itu mendorong pemain untuk main bagus sekarang.
Lu dapat pelatih baru nanti.
Jadi mendingan main bagus sekarang, lu dapet juara, tahun depan pelatih baru gitu.
Itu terapi mental.
Yang kedua, terapi teknis.
Diubah mainnya, 4-3-3 dilupakan jadi 3-4-3.
Karena Enrique melihat kalahnya di tengah.
Busquets tidak bisa lagi bertarung sendirian menghadapi gelandang-gelandang lawan.
harus ada temennya maka dia melakukan
Busquets dipasangkan dengan Rakitic.
Dikurangi belakangnya dari 4 jadi
Itu satu-satunya perubahan yang dibuat oleh Enrique sejak dia mewaris tim dari Pep Guardiola.
Dua terapi itu sangat mujarab.
Dan yang orang tidak banyak ingat juga.
Hasil dari perubahan dua itu tercermin dari pertandingan di kompetisi domestik.
Empat pertandingan terakhir Barcelona di domestik, empat-empatnya menang.
Dan kalau soal Barcelona mencetak 5 gol, itu bukan hal baru.
Barcelona musim ini sudah 10 kali mencetak.
Gol di atas 5 musim ini loh.
Jadi nggak aneh kalau bikin 5 gol.
Cuma memang aneh juga kalau menangnya lawan PSG.
Tapi ini bisa dikatakan bisa menjadi efek domino.
Takutnya kan banyak tim yang merasa akan bernasib sama seperti PSG.
Tadinya udah di atas angin tiba-tiba harus anjlok seperti ini. Dulu ini.
Ini dalam sejarah kan sering terjadi.
Tidak hanya dengan klub kecil, tapi juga klub besar.
Ancelotti dua kali mengalami.
Lawan Liverpool 3-0 kesalip.
Di rumah 4-1 lawan Depor akhirnya kalah juga.
Jadi hal ini bisa terjadi.
Maka dari itu saya selalu bilang sepak bola itu tidak bisa mengandalkan skill, taktik, teknis.
Kalau kita melihat Arsenal sampai red card, itu tidak pernah saya melihat Arsenal bermain high press.
Fighting spirit luar biasa.
Di situ saya masih optimis sampai terjadi kartu merah.
Ini sebuah contoh. Ntar dulu kok buru-buru banget Arsenal.
Dulu ke.
Jadi ini sebuah contoh bahwa kalau kita mau menang, fighting spirit ini harus tinggi.
Kita lihat Neymar bermain luar biasa.
Benar-benar luar biasa.
Padahal tahun ini bisa bilang tidak terlalu bagus.
Ini sebuah contoh buat klub-klub lain.
Kalau kita bermain dengan jiwa sepenuhnya, dengan fighting spirit, teknik, taktis yang benar.
Itu semua match bisa dimenangkan.
Berarti secara teknis sebetulnya Barca ini cocok bermain dengan 3 back.
Sebetulnya bukan cocok tidak cocok.
Kadang-kadang juga tujuannya apa gitu.
Dan Barca menyadari bahwa lawan tim-tim yang dihadapi di jangka waktu yang periode yang dihadapi.
Itu memungkinkan dia main 3-4-3 sampai bertemu dengan PSG.
sesudah ini belum tentu juga mereka main tiga empat tiga
3-4-3 terus, belum tentu loh.
Mereka lihat dulu sih.